Tak hanya para calon, peran para istri pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta dalam pilkada juga tidak boleh disepelekan.
Sebab para istri juga bisa menjadi perpanjangan tangan para calon dalam menyampaikan visi misi dan dalam mengumpulkan pendukung.
Senin siang, istri calon wakil gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat, Happy Djarot, melakukan belusukan dan menyapa warga di Kampung Tridharma, Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Happy mengakui ini bukan kali pertama ia melakukan silaturahmi ke warga.
Bersama dengan kelompok relawan Baja Dharma, Happy memaparkan program-program pemerintah Provinsi DKI seperti Kartu Jakarta Pintar dan Kartu Jakarta Sehat.
Di saat yang sama juga, Happy mendengar keluh kesah warga mulai dari permasalahan sengketa kepemilikan tanah hingga isu penggusuran.
Saya ke sini ini silaturahim dan melihat apakah program-program.
Selama ini yang DKI sudah gulirkan ke masyarakat ini sudah benar-benar terserap, sudah benar-benar dirasakan manfaatnya oleh masyarakat, itu yang pertama.
Kemudian kalau untuk elektabilitas ya itu berjalan saja lah gitu.